Kamu jangan makan makanan itu.
Di pesantren Kunanta ini ada peraturan kamu tidak boleh memakan makanan dari luar.
Apalagi yang bawa juga orang luar.
Keluar dari planet bumi ini.
Eh, Bapak Ustadz Samu.
Yang hidungnya kayak gagang keris.
Jangan coba-coba berhadapan dengan Juki Herlino.
Dapur jadi berantakan.
Gimana pertanggungjawabannya coba?
Ini mah lagi goyang aja dibilangin.
Pakde nyuruh masukinnya ayam.
Saya nggak mau tahu.
Saya tidak mendengar pembelaan.
Ya, ini bukan pengadilan.
Ini meja makan.
Pokoknya saya mau dapur ini bersih kembali, rapi kembali seperti sedia kala.
Dan ayam-ayam yang sudah dipotong segera digoreng.
Untuk disajikan kepada para santriwan dan santriwati.
karena mereka sebentar lagi belum pada makan
Pok, dengerin tuh.
Saya agak lama ya.
Saya ke belakang dulu.
Mau ngapain tadi?
Darling, apa kamu maafin aku?
Assalamualaikum.
terus saya mau pergi lagi
Aduh, kok berhenti?
Kitorang ini mau cari pesantren Kunanta ke mana lagi?
Dari tadi kitorang putar-putar terus tra ketemu-ketemu.
Kakek pu maksud itu pesantren Kunanta.
Itu yang saya cari.
Pondok pesantren.

maksudnya itu pesantren ku anta
ya aku pasti
itu yang saya cari
pondok pesantren ku anta

ya aku pasti
Nih. Aduh, tadi di warung kan kakek bilang sendiri. Yang ke warung.
Siapa? Aduh, kita orang tadi kan ketemu di sana, kakek. Aduh. Kamu itu masih muda, pelupa ya kamu. Nggak pernah ke warung.
Aku. Ayo, ini gimana nih? Ya sudah, kita orang lanjut lagi. Ayo. Aduh. Aduh, kakek. Sapu motor di bensin habis.

Aduh.
Kamu bikin kolesterol naik kamu.
amalia canang energi camouflage mulut comment adipo lu that bro and daaih pasti selamat datang hoja calmez amalia rosalinde teta kasihanestyles sei wa mana this pose make you to run away kothki ku advocate to gefangge
Babe sulung gunu sulung inten yang botoh.
Ini Babe bawa makanan yang higienis, yang vitaminnya mengandung.
Nggak tahu ya? Babe Juki juga nggak tahu.
Asik dibawain makanan sama Babe Juki.
Dino ya tampan banget.
Kau mengagetkan aku, ngagetkan.
Eh, Amalia, kamu jangan makan makanan itu.
Di pesantren Kunanta ini ada peraturan kamu tidak boleh memakan makanan dari luar.
Apalagi yang bawa juga orang luar, luar dari planet bumi.
Eh, Bapak Ustadz Samu.
Jangan coba-coba, jangan coba-coba berhadapan dengan Juki Herlino.
Eh, jangan macam-macam ya.
Juki di sini adalah.
Terbalik, terbalik, terbalik, terbalik.
Atau begini, saya telepon kesayangan saya.
Itu namanya si Musa.
Sama anak buah saya.
Kuning langsung klepek klepek klepek.
Pasti takut kan?
Takut kira nggak?
Jenisnya ular buntel.
tuh liat tuh
Ngapain tuh dia? Eh. Ting ting ting ting ting ting ting. Timpak, timpak, timpak.
Peduli.
Berani ngelawan ular buntel saya?
Ustadz Musa yang mulia dasantun mengizinkan kamu memakan makanan ini yang dibawa oleh bapak kamu.
Tapi besok besok Ustadz gak akan mengizinkan lagi.
Sekarang kalau kamu makan, makannya ngumpet-ngumpet.
Jangan sampai ketawa sama teman teman santriwati kamu yang lain.
Sebab dalam Islam itu diajarkan.
Apabila kita memasak masakan dan aromanya tercium sampai ke tetangga tetangga kita.
Tapi kita tidak membaginya, kita itu berdosa.
Kecuali kita mau membagi makanan yang aromanya tercium oleh tetangga tetangga itu.
Eh, satu lagi.
Nanti kalau bisa sisain dikit buat Ustadz Musa ya.
ulanah silahkan deh
Lama amat keluar ya.
Mau minta berapa?
Mau yang paling banyak?
Cuma segini doang.
Oh, cepet buka.
Saya ke sini mau apa?
Bapak ke sini mau apa?
Kalau bingung jangan jadi satpam dong.
Terus jadi apa?
Terserah situ, saya tuh tanya bener-bener gimana.
Kita mau izin dong, mau ke warung Lilis.
Mas Kriti.
Aduh, Lokman cucuku.
Aduh, kakek rindu sama kamu, Lukman.
Saya bukan Lukman, saya Indra.
Hah? Harus Lukman dong.
Lukman, kakek kangen banget.
Kakek, ini bukan Lukman.
Sok tahu ah.
Tapi saya Indra.
Kakek saya itu udah meninggal.
Kakek meninggal gimana?
Saya hantu dong kalau begitu.
Ternyata kakeknya Lukman lebih parah ya pelupanya.
Daripada si Lukman.
Iya, lupanya Lukman lebih parah daripada kakeknya.
Udah tahu sama saya?
Kakeknya Lukman kan?
Nah, ini saksinya, Lukman.
Kangen, kangen Pak Ustadz.
Iya.
Maaf kakek, ini bukan Lukman.
Tapi ini Indra, temennya Lukman.
Kakek, kalau Lukman itu rambutnya keriting. Tuh.
Pasrikiti, Lukmannya ke mana?
Si Lukman tadi keluar sama si Dodot sama Haikal.
Kalau nggak salah dia nyari ke warungnya si Lilis, Pak Ustadz.
Ya udah kalau begitu Sobri, Indra.
Kalian sekarang susul Lukman, Haikal sama Dodot di warung Lilis ya.
Bilang sama mereka kalau kakeknya Lukman sudah sampai.
Saya ke mana, Ustaz?
Nah, kakek ikut saya sekarang ke ruangan guru.
Kita nungguin di sana aja.
Iya, tas, tas.
Kakek pegang.
Tongkat dipegang pakai lupa.
Kok pada nggak ada sih?
Tadinya aku mau kasih lihat makanan dari Babe.
Pasti dia langsung ngiler ngeliat ini.
Makanan babe gitu loh.